Ya, selepas menjalani program diet penurunan berat badan di Rumah Sakit Hasan Sadikin, Bandung,
Arya Permana melanjutkan program diet di rumahnya.
Arya juga melakukan olahraga rutin yang telah diajarkan kepadanya.
Hari Senin ini misalnya, area sarapan bubur ayam.
Kemudian dilanjutkan dengan makan buah-buahan yang dianjurkan.
Seperti misalnya apel dan jeruk.
Selain berdiet, Arya juga berolahraga rutin.
Seperti angkat barbel maksud saya, dan alat pengecil kaki.
Tiga kali sehari.
Ini untuk membentuk kembali otot-otot yang tertutup lemak.
Dan saat ini olahraga Arya ditambah dengan berjalan kaki yang jaraknya cukup jauh dari rumah.
Berdasarkan takaran-takaran yang dikasihkan sama pihak Rumah Sakit Hasan Sadikin Bandung. Selain itu, selain olahraga dua alat ini, Arya juga sekarang mulai program jalan.
Dalam arti jalan menempuh agak jarak jauh.